Nah, ini memang ini adalah dalam rangka supply chain.
Lapangan pekerjaan dan pengangguran itu yang paling tinggi.
Ina menjadi salah satu anak yatim yang diasuh oleh ayah di Baitul Quro.
Terus yang kedua, kita bisa tahu juga banyak variasi jenis genre, tema, terobosan-terobosan apa.
Kondisi itu terjadi artinya.